Mas yang di sana.
Orang tua aja.
Seharusnya kalian biarin aja dia bunuh diri.
Bapak istighfar, Pak.
Semuanya pasti ada jalannya, Pak.
Lili mau ke mana?
Udah kayak film action aja.
Tiga kali coba bunuh diri.
Ala Will Smith.
Lebih baik sekarang kita mencari laki-laki yang sudah menghamili dia.
Dan kita harus minta tanggung jawab, Pak.
Apa kamu yakin lelaki itu mau bertanggung jawab?
Insya Allah kita berdua pasti akan bantu.
Pokoknya kita akan meyakinkan laki-laki itu untuk bertanggung jawab sama Lili.
Insya Allah, Pak.
Doang dong. Lo harus.
Gue kasih tahu ya, kalau lu punya keinginan dan keinginan itu pengen tercapai, lu harus berdoa, lu harus yakin.
Insya Allah keinginan lu itu akan tercapai. Jangan pesimis kayak gitu dong.
Nah, ini dia nih orangnya nih.
Iya, gua. Kok kalian tahu?
Pasti kenal sama Lili kan?
Kok tahu? Kenapa?
Lo tahu sekarang Lili ada di mana?
Dia udah meninggal.
Tadi pagi dia baru aja bunuh diri. Dan sebelumnya dia ninggalin ini sama gue. Surat. Yan, buatku hanya ada satu cowok di dunia ini.
Dan cowok itu adalah kamu. Tapi kamu benar-benar bikin aku kecewa. Aku hamil dan kamu gak mau tanggung jawab. Aku benar-benar
Malu dan takut menebar aib buat keluarga. Karena itu,
Aku memilih memutuskan untuk bunuh diri dan membawa anugerah ilahi kita.
Tapi cinta ini akan tetap kupelihara sampai mati.
Moga-moga di kehidupan kedua, Tuhan akan mempertemukan kita lagi.
Wah, kalau kayak gitu sih, itu bukan urusan aku, itu urusan kamu dong.
Kamu ngomong sama bapak ibu kamu dengan jelas apa yang terjadi.
Setelah itu baru aku datang untuk nemuin bapak ibu kamu, oke kan?
Aku juga cinta sama anak dalam.

Aku mau nikah sama kamu. Aku mau tanggung jawab sama kamu.
Udah, lu jangan nangis kayak gitu, percuma.
Lu mau nangis-nangis darah juga Lili udah gak ada sekarang.
Ini sudah dikubur, Mas.
Jasadnya di mana sekarang? Tahu.
Tolong tunjukin di mana, Mas.
Lo bener-bener mau ketemu sama Lili?
Lo serius pengen lihat Lili?
Kok ke sini, Mas?
Sekarang lo lihat cewek yang di situ.
Lo panggil sekarang ke sini.
Lu jangan banyak tapi-tapi.
Lu pengen tahu nggak kuburannya Lili di mana?
Ya udah buruan.
Ya buru panggil cewek itu ke sini.
Maaf, Mbak, dipanggil Mas yang
maaf kamu datang cesta
Aku mau.
ketuk cesta kamu
Aku siap tanggung jawab kok.
anda semua kuyuk
kureng kan waktu itu
kita kelihatan aurait apanya kan
Risikonya.
Lili udah siap.
Lili udah siap menanggung apa pun.
Resiko yang akan Lili hadapi nantinya.
Biar aja Lili yang hadapi ini sendiri.
Anugerah ilahi ini akan menjadi anak yang baik.
Selamat tinggal, Mas.
Kalau anak ini sudah lahir.
Lili pasti akan kabarin.
Lili pasti akan kabarin Mas Yanto.
selamat tinggal mas
Terima kasih ya karena sudah membuka hati dan pikiran Lili.
Lili pasti akan selalu kangen sama kalian berdua.
Terima kasih banyak ya.
Karma itu ada.
Sampai Jakarta gue harus minta maaf nih.
Sama Vivi, Linda, Stephanie, Karin, Rensi, dan Belinda.
Cukup Lili aja yang ngerasain semua ini.
Eh, Raka, Raka sini dulu.
Aduh, masuk bertiga sih. Sorry, sorry. Gimana sih lo? Kerjain gua lo. Sorry.
Sampai jumpa.